Indonesia menjadi negara terbesar pengguna media sosial Instagram di kawasan Asia Pasifik. Wow.
Kuatnya komunitas dan fitur yang terus diperbarui menjadi faktor keberhasilan Instagram di Indonesia.
Dan sayangnya informasi ini sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget.
Saya Aziza Hanum, pamit undur diri dan jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Instagram terbilang menjadi aplikasi primer bagi semua orang, termasuk masyarakat Indonesia, khususnya generasi milenial.
Tahun ini penggunanya mencapai 800 juta dalam skala global dan 45 juta di antaranya disumbang oleh Indonesia.
Jumlah ini meningkat 22 juta dari tahun sebelumnya.
Keberhasilan Instagram ini terbilang cepat, mengingat aplikasi ini baru berumur 7 tahun.
Solidnya komunitas berlandaskan hobi merupakan faktor penyebab aplikasi ini terus digemari.
Indonesia is one of our most thriving and engaging communities.
And at this point, we have over 45 million people who are monthly actives on Instagram in Indonesia.
So it's a very passionate, large and important community to us.
In fact, it's the largest community in Asia Pacific.
The secret to the phenomenon is the passion of community that is here in Indonesia.
I am so inspired by the people here. For example, we see

Thousand people will come together in real life and celebrate sharing visual.
Imagery. To me, the reason that Instagram is doing so well here is because the community here is so passionate about connecting with each other.
Di tengah perkembangan yang pesat, Instagram juga berjanji akan tetap menjaga konten yang ada di dalamnya agar terhindar dari pornografi.
Ataupun penyebaran informasi palsu.
Sebagai pengguna, kita juga dapat melaporkan apabila menemukan konten tersebut dengan menandainya, kemudian pihak Instagram akan menghapusnya.
So Instagram really focuses on developing very robust community guidelines.
And these community guidelines are in place to make sure that we can be explicit with people who are on Instagram about what is safe and appropriate and what is not. So anything that
Is inappropriate content.
We encourage people from the community to flag that content so that it can be taken down.
And definitely when it comes to things like pornography, we would not want that to be on the platform.
And we encourage people, if they encountered something like that, to flag it within the app and report it.
Sejak 2010, banyak penambahan fitur besar dilakukan di Instagram, seperti video upload,
Dengan beragam fitur dan banyaknya pengguna yang ada, Instagram berpotensi menjelma dari media sosial menjadi wadah bisnis.
Hal ini tentunya dapat dimanfaatkan oleh masyarakat Indonesia sebagai salah satu pengguna Instagram terbesar.
Trevi Pradipta, Jakarta.